Kita beralih ke informasi lain, Jumat malam ribuan ogoh-ogoh diarak di seluruh wilayah Bali.
Namun ada ogoh-ogoh di Denpasar yang dapat bergerak sendiri.
Tanpa ada yang menggerakkan ogoh-ogoh di Banjar Kaja, Desa Panjer Denpasar ini bisa bergerak sendiri.
Selain tangan dan badan, mulut ogoh-ogoh Siwa ini juga bisa bergerak.
Tentu saja hal ini membuat masyarakat penasaran dan ingin melihat secara langsung.
Rupanya ini adalah ogoh-ogoh canggih yang menggunakan penggerak listrik dan memanfaatkan Google Assistant.
Dengan teknologi ini, ogoh-ogoh akan bergerak secara otomatis ketika kata kunci Siwa Turn On diucapkan melalui jaringan seluler.
Ogoh-ogoh akan berhenti bergerak jika mendengar perintah Siwa turn off.
Ogoh-ogoh bisa diperintah dari jarak jauh, bahkan dari luar negeri, asalkan jaringan internet lancar dan terhubung dengan mesin penggerak.
Pada Jumat malam.
Seluruh ogoh-ogoh diarak keliling kampung.
Tepat pada malam pengerupukan atau sebelum puncak perayaan Nyepi.
Untuk ide awal ya sih, saya sering browsing-browsing di internet.
Nah, saya melihat juga ada pengembangan baru itu dari Google, yaitu Google Assistant.
Nah, saya tiba-tiba pinginnya sih untuk menggabungkan Google Assistant ke Ogoh-Ogoh.
Seperti itu. Artinya sekarang lebih untuk mengoneksikannya lebih mudah.
Lebih jauh, lebih mudah.
Dan lebih canggih tentunya.
Kalau untuk biayanya sampai berapa?
Untuk biaya untuk keseluruhan sekitar 15 juta.
Untuk alatnya saja sekitar 3 juta.